Polda Metro Jaya Kamis siang resmi menahan Putri Elvi Sukaisi Dawia dan kekasihnya di rutan Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Sementara beberapa tersangka lain dirujuk ke rumah sakit karena ada yang sedang mengandung 6 bulan dan sakit TBC.
Polisi masih menunggu waktu penyerahan ke pihak Rumah Sakit Ketergantungan Obat Jakarta Timur.
Untuk menahan sekaligus merawat kakak kandung Dawiya Shehan yang menderita penyakit tuberkulosis.
Sementara tersangka Cauri Gita ditahan di rumah sakit Sespimma Polri lantaran yang bersangkutan sedang hamil 6 bulan.
Adapun untuk Ali Zainal Abidin, polisi hanya merehab yang bersangkutan karena saat ditangkap Ali tidak terbukti memiliki sabu.
Menurut namun urinnya positif menggunakan narkoba. Polisi masih memburu orang yang diduga menjadi pemasok narkoba kepada Dawiyah dan keluarganya.
Yang tiga ini sudah tersangka dan sudah.
Kita tetapkan penahanan. Nanti yang satu orang yang inisial S itu, dia yang sakit, hasil dari assessment adalah untuk dilakukan rehabilitasi rawat inap.
Tetapi karena kita masih menunggu dari rumah sakit untuk kelonggaran ya.
Menunggu waktu ya, menunggu waktu, nanti kita menunggu kapan nanti kita lakukan.